Pemerintah meminta seluruh rumah sakit rujukan COVID-19 hanya menangani pasien dengan gejala sedang hingga berat saja.
Sementara pasien dengan gejala ringan atau tanpa gejala diminta melakukan isolasi mandiri atau isolasi terpusat.
Direktur Utama RSPI Sulianti Saroso Muhammad Syahril mengatakan,
Dari 272 pasien COVID-19 varian Omicron yang dirawat sejak 23 Desember lalu, saat ini hanya tersisa 49 pasien.
Sebanyak 211 pasien dinyatakan sembuh dan 12 pasien meninggal dunia.
Jadi tempat tidur ini sudah kita persiapkan betul seperti halnya gelombang 2 yang lalu, yaitu bulan Juni, Juli ya.
Tetapi saat ini kita baru memakai 128 tempat tidur.
Karena yang lain kita simpan dulu, kalau terjadi lonjakan akan kita siap pakai.
Untuk itu, dalam bor yang sekian ini, kami masih bisa mengendalikan ini.
Sementara RSUD Pasar Minggu Jakarta Selatan memiliki 128 tempat tidur pasien COVID-19.
Dengan rata-rata keterisian tempat tidur sebesar 60%.
Untuk kesiapan sarana prasarananya.
Terutama bahan medis habis pakai, ketersediaan oksigen, dan lain-lain.
Sudah kita siapkan dan sudah diantisipasi.
Semoga bisa mencukupi, masih bisa mencukupi.
Untuk SDM, jika lonjakan kasusnya semakin meningkat.
Kami akan coba untuk meng-hire lagi tenaga profesional kesehatan lainnya.
Pada saat ini RSUD Pasar Minggu masih mencukupi.
Dari data Kementerian Kesehatan,
Ditemukan sekitar 75% pasien COVID-19 varian Omikron bergejala ringan dan tanpa gejala.
Hal itu mengakibatkan lonjakan bor saat varian Delta jauh lebih rendah.
Dibanding saat kasus varian Omikron seperti sekarang.
Kalau kita lihat ya, rata-rata tuh sama ya.
Bahwa tingkat keterisian perawatan secara nasional itu
Kalau kemarin itu 19% ya.
Tapi memang seperti DKI Jakarta itu bisa mencapai 60%.
Karena ada termasuk data dari Rumah Sakit Wisma Atlet.
Karena di Wisma Atlet itu kan banyak juga merawat kasus-kasus yang dengan kasus ringan.
Ataupun tidak bergejala.
Jadi ini yang kemudian meningkatkan jumlah bornya seperti itu. Meski jumlah kasus COVID-19 saat